Demi mendapat barang impian yang dinilai mahal,
Gemar menabung bisa menjadi cara yang tepat.
Seperti yang dilakukan oleh Ferry Dwi Irawan.
Warga asal Banyuwangi, Jawa Timur ini.
Pada Jumat siang.
Ia mendatangi dealer untuk membeli motor impiannya.
Dengan koin yang sudah dikumpulkan selama 2 tahun.
Pria yang sehari-hari bekerja sebagai penjaga toko sembako ini.
Membawa ribuan uang koin pecahan 1.000 dan Rp500.
Uang koin tersebut ia bawa menggunakan kardus bersama sang ayah.
Untuk melayani pembelian ini,
Enam karyawan dikerahkan dealer.
Untuk menghitung seluruh uang koin yang dibawa.
Dengan jumlah total 9 juta rupiah.
Setelah dihitung selama kurang lebih 2 jam,
Ferry akhirnya bisa membawa sepeda motor yang sudah lama ia inginkan.
Nggak dipakai, saya tabung gitu aja. Dapat dari mana uang recehnya, Pak? Kan jual, buka toko.
Kembaliannya gitu ya, Mas?
Berapa lama ini ngumpulan uang?
2 tahun lebih.
Totalnya berapa, Mas, uangnya, Mas?
Kurang juta. Tapi buat kita amat sangat surprise ya.
Pas banget gitu. Kejutan buat kita lah.
Itu pertama kalinya pembelian All New NMAX dengan uang receh. Gitu. Meskipun uang receh.

Ya, walaupun uang receh tetap kita terima juga.
Untuk mendapatkan satu sepeda motor impiannya ini,
Ferry harus mengeluarkan uang sebesar Rp31 juta.
Dengan rincian 9 juta uang koin pecahan 1.000 dan 500 rupiah.
Sementara sisanya dibayar dengan uang kertas.
Tim Liputan CNN Indonesia.